Menko Perekonomian Airlangga Hartarto mengingatkan Indonesia hanya memiliki waktu selama 13 tahun untuk memanfaatkan bonus demografi.
Pemerintah menargetkan Indonesia menjadi negara maju pada 2045.
Untuk mencapainya, rata-rata pertumbuhan ekonomi Indonesia harus mencapai 6 hingga 7%.
Indonesia saat ini menikmati bonus demografi dengan prosentase angkatan kerja mencapai 70% dari total penduduk mencapai 274 juta orang.
Bonus demografi yang hanya dapat dirasakan selama 13 tahun membuat periode tersebut menjadi krusial untuk mempersiapkan diri menjadi negara berpendapatan tinggi.
Tahun ini Indonesia masuk dalam kelompok negara berpendapatan menengah atas.
Pendapatan nasional bruto per kapita adalah 4.580 dolar Amerika atau setara 68,1 juta rupiah berdasarkan rata kurs rupiah 2000.
Indonesia masuk dalam periode.
Bonus demografi dan bonus demografi seperti yang sering disampaikan Bapak Presiden ini waktunya sangat terbatas, 13 tahun.
Dan oleh karena itu harus dimaksimalkan sebaik mungkin.
Oleh karena itu, pemerintah sudah meluncurkan program yang akan menjadi RPJMN.
Rencana pembangunan jangka menengah 2025-2045 yang sekarang sedang berproses.
Di Bappenas dan akan disiapkan menjadi undang-undang.
Nah, di dalam program tersebut tentunya Indonesia diharapkan bisa lolos dari middle income trap.
Dan dengan pendapatan per kapita mendekati 30.300 di tahun 2000.